Puluhan tenda remang-remang yang berdiri di sepanjang bantaran Kali Angke, Grogol, Petamburan, Jakarta Barat.
Senin malam dirazia petugas Satpol PP Provinsi DKI Jakarta.
Tenda-tenda liar tersebut menjadi sasaran razia.
Karena ditengarai merupakan sarang prostitusi dan pesta minuman keras pinggir jalan.
Sayangnya, diduga razia telah bocor.
Karena petugas tak mendapati satupun wanita pekerja seks komersial maupun pria hidung belang di lokasi.
Meski begitu, petugas menemukan banyaknya bungkus alat kontrasepsi bekas pakai yang tercecer di dalam maupun luar tenda.
Petugas mengakui jika keberadaan tenda-tenda tersebut merupakan sarang prostitusi yang telah beroperasi sejak lama.
Sayangnya petugas kesulitan melakukan pembersihan karena para PSK pandai bermain kucing-kucingan.
Lokalisasi di pinggir kali itu memang yang sepengetahuan kami dari dahulu.
Hanya memakai tenda kecil dan biasanya pagi-pagi setelah dibersihkan oleh PPSU.
Banyak ditemukan alat kontrasepsi.
Usai melakukan penyisiran, petugas kemudian membongkar tenda remang-remang tersebut.
Agar tidak lagi digunakan sebagai sarang maksiat.
Galih Putra, Jakarta.